Yang tadinya udah lama nggak olahraga, setelah main Roflo akhirnya badannya udah
penyandang masalah disabilitas itu masih dianggap pmks kan masuk dalam daftar pmks disabilitas loh